Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi.
Selama 30 menit ke depan di hari Selasa ini.
Tanggal 27 Februari 2018, saya Kanza Tamarindora akan menemani Anda.
Dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Kembali celakanya balita karena lepas dari pengawasan orang tua.
Akan menjadi topik utama kami.
Kita awali berita hari ini dari Probolinggo.
Ratusan ibu warga desa Klampok Senin sore menggelar demo.
Menuntut jalan akses desa di area proyek Tol Pasuruan Probolinggo.
Sejumlah ibu sempat menangis histeris karena mendapat penghadangan dari polisi.
Sejumlah ibu warga desa Klampok, Kecamatan Tongas, Probolinggo ini.
Histeris saat dihadang aparat kepolisian karena berusaha menduduki area proyek tol Pasuruan Probolinggo.
Sejumlah petugas yang berusaha meredam sempat bersih tegang.
Dengan para pendemo.
Namun melihat aksi warga semakin menjadi.
Petugas akhirnya lebih memilih mundur dan membuka blokade agar diduduki warga.
Para pendemo menuntut agar pengelola proyek mengembalikan jalan akses desa seperti sedia kala.
Pasalnya sejak dibangun tol Paspro,
Warga desa kesulitan mengakses jalan ke empat desa tetangga.
Karena hanya diberi satu akses yang cukup jauh.
Ini minta jalan, jalan empat dicolong semua, ditutup semua, diuruki semua dalam empat.
harapannya seperti apa bu
Bu? Gak nemu dalan, Pak.
Warga mengancam akan menduduki proyek jika tuntutan tidak segera dipenuhi.
Aksi serupa juga pernah dilakukan warga, yakni dengan memblokade jalur Pantura hampir 2 jam.